Hujan deras yang mengguyur kawasan ibu kota membuat debit air di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Mengalami peningkatan pada level siaga 2 atau pada ketinggian 930 cm pada Selasa pagi.
Seperti inilah kondisi pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat pada Selasa pagi.
Ketinggian air di pintu air Manggarai mencapai ketinggian 935 cm atau pada status siaga 2.
Kondisi ini terjadi karena hujan deras yang terus mengguyur kawasan ibu kota sejak semalaman.
Berdasarkan data yang tercantum di pos pintu air Manggarai,
Pintu air Manggarai bahkan sempat menyentuh level siaga 1 atau pada ketinggian 965 cm.
Pada pukul 6 lebih 28 menit waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Namun hingga pukul 9 lebih 30 menit ketinggian pintu air mulai mengalami penyusutan.
Yakni berkisar 935 cm atau pada level siaga 2.
Meski mengalami penyusutan, namun warga ibu kota diimbau tetap waspada akan datangnya banjir.